Jenazah Mieke Wijaya dimakamkan di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Prosesi pemakaman berjalan hikmat dan dihadiri sejumlah sanak keluarga.
Putri Mieke Wijaya Nia Zulkarnaen tak kuasa menahan tangis selama prosesi pemakaman.
Sesuai kesepakatan keluarga, jenazah Mieke dimakamkan satu liang lahat dengan suaminya Diki Zulkarnaen.
Mieke Wijaya dan Diki menikah pada
Sang suami yang juga merupakan aktor kawakan Indonesia meninggal dunia lebih dahulu pada tahun 19.
Dia mengungkapkan dikuburkan satu liang lahat dengan Mieke Wijaya menjadi permintaan terakhir dari Dicky Zulkarnaen.